Ledakan dan terbakarnya kilang RU6 Pertamina Balongan.
Mengakibatkan sejumlah korban mengalami luka-luka.
Dan dilarikan ke Rumah Sakit Bumi Patra Pertamina.
Dan Rumah Sakit Umum Indramayu.
Di Rumah Sakit Bumi Patra Indramayu ada 4 orang korban.
Dan 3 di antaranya dirujuk ke Rumah Sakit Umum Indramayu.
Sementara di Rumah Sakit Indramayu,
Sedikitnya ada 6 orang korban yang mengalami luka-luka.
Sejumlah korban mengalami luka bakar.
Dan masih dalam penanganan petugas medis.
Selain itu ada juga luka-luka akibat tertimpa.
Bagian atap rumah akibat dampak guncangan kuat.
Saat ledakan terjadi.
Sejumlah korban luka bakar juga merupakan pengendara.
Saat melintas di saat kejadian.
Dari data BPBD Indramayu,
Tercatat sedikitnya ada 20 orang korban luka.
Dan 5 lainnya luka berat dengan kondisi luka bakar.